Presiden Joko Widodo mengaku belum membaca tabloid Indonesia Barokah yang tersebar di masjid-masjid di Jawa Tengah.
Ditemui saat Harlah Muslimat NU ke-73 di Gelora Bung Karno, calon presiden nomor urut 01 itu enggan berkomentar.
Tabloid Indonesia Barokah memang berisikan tulisan-tulisan yang menyudutkan pasangan calon Prabowo Sandi.
Belum. Iya, kalau nanti sudah dapat, saya baru baca, baru saya nanti komentar.